Spesial banget karena Kompas TV hari ini sudah kehadiran dua orang.
Boleh dong, udah siap soalnya di belakang kameramen kita ya.
Nah, saya akan panggil yang pertama ada Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Pak Budi, kita akan panggilkan dan.
Oke, Pak Budi nggak sendiri loh, Reza.
Nah, ada satu lagi ada Dirkamsel Korlantas Polri.
Pak Baharudin silahkan menemani.
Terima kasih sudah hadir kembali, setia selalu setiap tahun ada di Kompas TV.
Pak Baharudin juga terima kasih sudah hadir, Pak.
Terima kasih Pak Bahrudin. Oke.
Jangan nyama-nyamain, Pak Baharudin juga nggak mau disama-samain ya. Oke.
Kalau misalnya ngomongin ini kan kita Kompas TV mau ingin pelepasan tim mudik.
Mungkin Pak Budi juga udah banyak nih saya lihat di kanal YouTube belakangan ini.
Pelepasan mudik untuk sejumlah media di Indonesia.
Nah, hari ini Kompas TV yaitu pelepasan tim mudik gesit Pak 2025.
Ya, dan ini pelepasan apa sih sebenarnya, karena memang diprediksi ada 193 juta orang hari ini di tahun 2024 yang akan mudik.
Persiapan dari Kementerian Perhubungan seperti apa, Pak?
Asik nih kalau Pak Menteri komentar udah pasti viral.
Yang mau ditunjuk itu KG ya, Kompas Gramedia ya.
Ya, kita memang melakukan persiapan lebih awal.
Makanya kita melakukan survei.
Survei itu didampingi oleh pihak-pihak yang kompeten, di antaranya BPS sama Menkominfo.
Juga teman-teman profesional lah ya.
Jadi 193 itu bukan nakut-nakuti.
Dan mudiknya itu termasuk juga mudik aglomerasi.
Jadi kalau mau ke nenek ya di Bogor.
Tahu yang dari Jogja mau ke Klaten itu mudik gitu.
Nah lalu karena besarnya saya lapor dong sama Pak Presiden.
Pak Presiden, ini 190 juta.
Wah, banyak banget gitu.
Makanya Pak Presiden mengeluarkan mudik lebih awal.

Dari prediksi-prediksi kepadatan tersebut. Gitu terus. Oke, nah Pak Budi, tapi kan itu.
Ya, dari Semarang nanti tinggal mau ke mana? Ke Grobogan udah deket gitu segala macam. Jadi kapal ini.
Favorit juga dan menggembirakan kan. Mereka selama mudik malah bisa karaoke, bisa nonton musik.
Dan sebagainya. Jadi bersenang-senang di kapal ya Pak ya, karena sekalian wisata sama keluarga Reza. Betul, dan yang pasti adalah jaga kondisi fisik kita ya Pak ya, karena
Perjalanan ini juga tidak hanya menempuh waktu hingga 2
Jam, bahkan bisa lebih begitu. Kita berharap bahwa perjalanan mudik di tahun 2024 ini bisa berjalan aman dan
Juga lancar. Terima kasih sekali lagi Pak Menteri, Pak Budi, dan juga Pak Dirkamsel Korlantas Polri, Pak Bahrudin Muhammad Syah telah hadir di sini.
Tapi nanti kita Riri, Pak Budi dan juga Pak Dirkamsu juga masih akan ada di sini.
Kita nanti akan bersama-sama melepas puluhan jurnalis, baik itu reporter, kameramen dari tim Mudik Gesit 2024 Kompas TV.
Yang nantinya akan berangkat ke sejumlah titik di wilayah kemacetan, mungkin di Nagreg juga akan berangkat, di Lampung, di Bakauheni.
Di sejumlah lokasi untuk memberikan informasi soal perjalanan arus mudik.
informasi soal perjalanan arus mudik dua ribu dua puluh empat usaha jeda jadi tetaplah bersama kami